Badan Pemeriksa Keuangan meminta Badan Pusat Statistik.
Memperbaiki sistem dan teknologi pendataan mereka.
Hal ini terkait dengan rencana BPK mengaudit kebijakan impor.
Yang akan diberlakukan pemerintah.
Audit ini direncanakan berkaitan dengan kenaikan harga pangan.
Yang kerap terjadi menjelang hari raya.
Dan keran impor yang akan dibuka lebar.
Demi menekan harga tinggi di pasar.
BPK akan menjadikan BPS satu-satunya sumber data.
Dalam mengaudit setiap rencana impor pangan.
Yang akan dilakukan pemerintah.
Mendorong perbaikan data.
Kita tidak alergi impor.
Tapi impor itu harus diputuskan berdasarkan data yang benar.
Dan saya juga meminta tadi.
BPS itu agak aktif mensuplai data ke media.
Ke BPK, ke semua instansi gitu.
Sehingga pada saat impor harus diputuskan.
Itu betul-betul keputusannya akuntabel.
Meskipun keputusan impor ditetapkan.
Kementerian Koordinator Perekonomian.
Kementerian Pertanian berjanji akan menindaklanjuti.
Hasil temuan BPK.
Kebijakan impor meliputi regulasi,
Perbaikan infrastruktur pertanian,
Dan peningkatan produktivitas.
Prioritas kita harus menata supply chain, rantai pasok.
Yang ada sekarang.
Kemudian tingkatkan produktivitas.
Kemudian tadi pupuk subsidi.
Ini menjadi perhatian beliau.
Kemudian data BPS.
Rasionalisasi impor harus menggunakan data yang akurat.
Agar potensi korupsi dengan memanipulasi data bisa dihindari.